Ini dari Jakarta, buah-buahan unggulan khas Indonesia yang relatif jarang ditemui kini dipamerkan dalam Festival Buah di Senayan, Jakarta.
Inilah buah naga orange yang dikembangkan di wilayah Jember, Jawa Timur.
Buah ini merupakan persilangan antara buah naga merah dengan buah naga kuning melalui sistem grafting.
Buah naga oranye yang pertama di dunia ini dikembangkan sekitar 4 tahun yang lalu dan masih diedarkan terbatas.
Selain buah naga oranye, ada banyak buah-buahan unik lainnya yang bisa kita temui dalam pameran Fruit Internasional
Pameran ini dihelat sejak 17 hingga 20 November di Parkir Timur Senayan, Jakarta.
Selain buah lokal dan impor, dipamerkan juga beragam sayuran.
Yang dikembangkan secara hortikultura.
Buah tropis seperti pisang, manggis, mangga, salak, dan beberapa buah lainnya menjadi buah favorit ekspor dari Indonesia ke luar negeri.
Saya mas suka buah Indonesia.
Orang Indonesia dan saya udah keluar negeri ke mana-mana, maka buah Indonesia lebih enak, segar.
Seperti jambu kristal.
Jeruk, jeruk apa? Jeruk dari Medan, jeruk mana buat diperes, tiap pagi minum.
Buah-buah lokal dari berbagai wilayah Indonesia berhasil menarik perhatian pengunjung.
Salah satunya nanas merah asal Kalimantan Barat yang berkhasiat untuk menurunkan kadar kolesterol dalam tubuh dan mengurangi asam lambung.
Wah, ada.
nah ini buah mentega
nah ini buah mentega
Ini buah mentega.
nah ini buah mentega
Merupakan salah satu dalam golongan buah yang langka ditemukan di Indonesia.
Kalau kita lihat memang aromanya seperti mentega ya.
Bahkan teksturnya pun lembut juga seperti mentega.
Dan buah ini ditemukan di hutan-hutan di wilayah sekitar Provinsi Jambi.
Bagaimana, tertarik untuk menemukan buah-buah langka lainnya khas Indonesia?
Dea Yujian, Jakarta.